Kebetulan itu kan dekat dari sini.
Dia mau ketemu di Taman Pinus.
Kau bisa telepon polisi sekarang.
Saya angkat sebentar ya.
Mama ketemu Jessica.
Jessica sekretarisnya papa.
mama ketemu jessica
dia mau dimana
Dia ternyata pasien di sana juga.
Pasiennya dokter Andi.
Masih belum datang ya, Ma?
Service itu beneran datang ya?
Mama ketemu di mana?
Dia ternyata pasien di sana juga, pasiennya dokter Andi.
Mama dipanggil sama dokter.
Giliran mama masuk ke ruangan.
Buat nunggu sebentar.
Pas mama selesai, mama keluar.
ternyata jessica udah gak ada
Ada.
She's gone.
Dia kayaknya benci sama mama.
Terus mama coba minta.
Minta alamatnya ke adminnya dokter Andi.
Jadi gimana ya?
Udah, Mama tenang dulu ya.
Mama tenangin diri dulu.
Ini aku masih ada urusan.
Nanti setelah urusan ini beres.
Aku bakal bantuin mama cari Jessica lagi ya.
Jessica di klinik psikiater.
Apa dia juga mengalami depresi yang sama seperti mama?
Akhirnya kamu datang.
Ayo silahkan duduk.
Semenjak nggak ada Jessy, kita tuh kayak bajai hilang bannya satu ya, Sa.
Gak bisa jalan.
Udah gak ada yang dandanin kita lagi ya.
Ya, walaupun sebenarnya Neneng udah cantik naturalisasi dari lahir ya.
Neneng juga tetap seneng kok didandanin sama Jessy.
Iya, saya juga seneng.
Kok didandanin dia, dia kan pinter banget buat dandanin.
Saya aja suka.
Ya semoga suami dan mama saya bisa cepet nemuin Jessy ya, Neng.
kok gak ada
Bajunya kayak orang dari lapas ya.
Ada yang bisa saya bantu, Bu?
Saya dapat laporan kalau kondisi Bu Elsa sudah semakin membaik.
Saya ke sini mau mengecek.
saya kesini mau mengecek
Elsa sudah semakin membaik dan dia sudah tidak pernah histeris lagi.
Syukurlah kalau begitu.
Kami akan segera pindahkan Elsa kembali ke lapas.
Selamat.
selamat sore ibu
Sore.
Maaf ya Bu, saya pakai masker soalnya lagi flu.

Benar kan kondisi Elsa Anindita sudah membaik?
Ya, terima kasih atas laporannya.
Kami akan segera proses agar Elsa kembali ke Lapas Pinang Jaya.

ya ibu semua sama
Salah.
Silakan.
Bagus, Elsa akan masuk bui lagi.
Kalau gue lapor ini ke bos.
Dan ini akan ngembaliin kepercayaan bos ke gua.

Kan gue udah bilang.
Gue udah gak mau lagi berurusan sama lo.
Saya telepon mau kasih tahu Bapak.
Saya udah ketahuan di tempat rehabilitasi, Pak.
Mamanya Elsa marah besar.
Saya dipecat dan dilaporkan ke polisi, Pak.
sekarang saya di pecat dan dilaporkan ke polisi pa
Itu karena kebodohan lo, bukan urusan gua.
Ini urusan Bapak juga dong.
Kalau saya ditangkap, kan bisa aja.
Chat saya sama Bapak ketahuan.
Dan Bapak bisa dicari juga kan?
Kalau gue dicariin juga sama kepolisian Bandung.
Makin sempit ruang gerak gua.
Terus mau lo apa?
Saya mau minta uang untuk keluar kota, Pak.
Saya mau tinggal di Malang.
Saya butuh uang 2 juta.
Kartu ATM saya hilang.
Saya minta uang cash aja ya.
Ketemu di Taman Pinus.
kebetulan itu kan deket
dia mau ketemu di taman pinus
al kau bisa telfon polisi sekarang